Cukup jelas. Masih ada tambahan? Cukup ya.
Barang bukti ya. Sebentar, sebentar sebelum ke barang bukti.
Saya beri kesempatan kepada terdakwa untuk bertanya. Ada pertanyaan, saudara terdakwa?
Ada yang mau tanyakan atau tanggapan? Pertanyaan dulu.
Yang mulia, rekan-rekan JPU dan Bapak Ibu sekalian.
Satu hal, satu aja yang saya ingin tanggapi, Pak. Iya.
Tanggapi pada semua saksi atau ada?
Saya dengan ibu bapaknya sangat dekat.
Dia pernah menjadi saya punya bendahara waktu saya ketua Golkar Provinsi Sulawesi Selatan.
Dan dia, ibunya dan bapaknya menjadi tim sukses gubernur saya dua periode.
Saya merasa saya berhutang budi demi Allah.
Oleh karena itu kalau saya diminta untuk membantu.
Saya merasa ada jasa ibunya menjadi.
Nah, terakhir ini ada yang nyatanya bahwa ada 10 juta untuk Nayunda di Makassar.
Kenapa kalau Nayunda nyanyi selalu honornya sedikit?
Kalau kau panggil penyanyi lain, sementara kau sudah menteri.
Kira-kira itulah saya sebagai tokoh, sebagai orang yang selama ini menghormati orang-orang Bugis Makassar itu.
Saya merasa terpukul dan saya bilang tambahkan saja.
Selalu dibayar 20 juta, 15 juta.
Padahal dia punya standar kan 30 juta gitu, kira-kira gitu aja.
Supaya jangan ada mispersepsi.
Dia temannya cucu saya 70 tahun.
Terakhir waktu masalah dia udah mau diambil dia punya apartemen.
Siapa pun yang minta tolong orang Bugis Makassar pada saya, sepanjang saya bisa, saya pasti lakukan.
Kali waktu pembayaran apartemen itu diserahkan langsung.
Iya, langsung diserahkan langsung kan, bukan melalui Panji atau orang lain?